Tak terkira, itulah rasa senang yang bisa digambarkan oleh Nurliza Farina.
Calon haji termuda yang berangkat bersama kloter 28 sore ini.
Nurliza merupakan calon haji dari Desa Wongsorejo, Banyuwangi.
Setelah menunggu selama 12 tahun,
Akhirnya Nurlizah bisa berangkat ke Tanah Suci bersama keluarga di usia 20 tahun.
Dari dua kloter yang berangkat melalui embarkasi Surabaya,
Yakni kloter 27 dan 28.
Nurliza terhitung paling muda.
Ia mengaku gugup dan canggung.
Namun ia bersyukur seluruh jamaah memberikan dukungan positif.